Sabtu pagi 3 Desember 2022, ribuan masyarakat di Banda Aceh turut serta dalam acara Jalan Sehat bersama Anies Baswedan.
Kegiatan yang digelar DPW Nasdem Aceh ini menjadi safari politik perdana Anies Baswedan ke Aceh.
Pasca penugasan sebagai calon presiden oleh Partai Nasdem.
Dalam kunjungannya, Anies Baswedan juga sempat bertemu dengan Wali Nanggroe Aceh, Malik Mahmud. Apa yang terjadi pagi ini? Salah satunya
Apa yang terjadi pagi ini? Apa artinya?
Adem, adem, adem. Insya Allah ini diberkahi pertemuannya.
Safari politik perdana Anies Baswedan ke Aceh tersebut dilaporkan ke Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Oleh seorang berinisial MT dengan dugaan penandatanganan petisi dukungan jadi presiden dengan terlapor Anies Baswedan.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Peristiwa tersebut terjadi pada 2 Desember 2022 di Masjid Baitur Rahman, Kota Banda Aceh.
Menanggapi laporan tersebut, Ketua Bawaslu Rahmat Bagja mengakui bahwa saat ini penyelenggara belum memiliki aturan detail.
Mengenai mekanisme kampanye bagi calon peserta pemilu.
Sehingga kegiatan safari politik yang dilakukan oleh Anies Baswedan dimaknai sebagai agenda sosialisasi.
Bukan kegiatan kampanye.
Mengingat jadwal kampanye baru akan dimulai.
Pada 24 November 2023 mendatang.
Bawaslu mengimbau kepada seluruh calon peserta pemilu untuk tidak menggelar agenda safari politik di rumah ibadah.
Ini untuk menjaga etika berpolitik menuju tahun pemilu.
Untuk mengisi ranah abu-abu dalam waktu yang cukup panjang sebelum masa kampanye dimulai.
KPU dan Bawaslu akan membentuk peraturan turunan terkait kampanye politik kontestan pemilu.
Yang ditargetkan terbit pada Januari 2023 mendatang.
Kita lihatlah juri start kampanye kan dimulai 8 November, belum sekarang.
Ada kemudian masih dirumuskan kampanye di luar jadwal itu apa?
Nanti kita lagi mau ngobrol sama Pak Afif ini dan teman-teman.
Ya, masih dibilang ini daerah yang akan kita rumuskan bareng.
Karena dari Desember ini sampai 20 November, ini hal ini harus kita atur ke depan.
Supaya pemilu kita kondusif, tidak ada yang kemudian ya saling.
Mendapatkan hak yang privilege yang begitu besar, ada yang tidak.
Kan prinsip pemilu adalah non diskriminasi.
Sementara itu, Partai Nasdem menyatakan.
Bawaslu tidak mempunyai kewenangan untuk menilai etik seseorang.
Menurut Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali,
Bawaslu hanya punya hak untuk mengawasi tahapan pemilu.
Peserta pemilu, partai politik, hingga calon jika sudah ditetapkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.